Untuk mengantisipasi terjadinya pemadaman listrik selama Ramadan,
Ribuan petugas PLN menggelar apel siaga di kantor PLN DKI Jakarta Gambir, Jakarta Pusat, Senin sore.
Petugas PLN disiagakan dan selain itu petugas juga memeriksa sejumlah gardu induk.
Yang tersebar di wilayah DKI Jakarta dan sekitarnya.
Dan apel siaga pasokan listrik PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya.
Turut didukung dengan kekuatan 16 posko siaga, 6 unit mobil deteksi, 17 unit gardu bergerak,
Unit kabel bergerak, 6 unit uninterruptible power supply, dan 20 unit power bank PLN.
General Manager PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya, Dodi B. Pangaribuan mengungkapkan,
Kesiapsiagaan dilakukan untuk meminimalkan adanya pemadaman listrik selama Ramadan.
Selama bulan puasa, PLN memastikan.
Pasokan listrik ke 4,7 juta pelanggan di DKI Jakarta dan sekitarnya dapat terpenuhi dengan baik.
Kita siap menghadapi atau siap meningkatkan kesiapsiagaan menghadapi bulan Ramadan tahun ini.
Jadi kalau jumlah personil kita 2.400 ya, 2.400 lebih personil gabungan dari PLN maupun dari Alhidayah.
Kemudian kita ada gardu distribusi 14.000 gardu distribusi, ya, pelanggan kita 4,7 juta.
Semua upaya kita bisa diberikan kemudahan karena.